Rai, kamu gimana keadaannya?
Kok kamu bener-bener ngilang sih?
Gini, terbang di rumah sakit.
Oh iya, kamu katanya mau ngabarin aku tempat kamu dirawat di mana.
Rumah sakit apa, kamar berapa.
Emangnya kamu gak akan sama aku?
Siapa tahu kalau kamu udah ketemu sama aku langsung sembuh nanti.
Tumben kamu bisa gombal gitu.
Apa karena aku lagi sakit?
Udah deh, sekarang kamu kabarin aku di mana tempatnya.
Aku mau ke sana sekarang ya.
Eh, tapi di sini tuh cuma boleh jenguk dari jam 2 sampai jam 4.
Kalau lebih dari jam 4, nggak boleh jenguk, soalnya pasien harus istirahat.
Yaudah sekarang kamu BBM-in aku ya.
Kamu siap-siap dulu.
Ntar gue ajarin deh matematika.
Matematika susah tau.
Bareng gue.
Hai Bebek.
Nyan.
Ditinggalin nih kita.
Yaudah yuk pulang bareng.
Yaudah yuk.
Reva, kebetulan gue mau traktir lo makan mie ayam.
Mau ikut nggak?
Aduh, males banget sih sama Alex.
Tapi boleh juga sih.
Aduh, sedih banget, semuanya udah pada punya pasangan, gue doang nggak punya.
Ya Allah, sedih banget.
aduh padahal gue
Mau bareng gua nggak? Gue temenin.
Siapa lo main ngajak bareng-bareng, kenal aja kagak.
Siapa juga yang mau malu, lihat dong, ngaca.
Bukan salah motor, gara-gara lo sih. Ah.
Kok gara-gara gue?
Wah, lu sih deket-deketin gue, udah sana, pergi. Bau. Udah. Bye.
Bu Devi mau ke mana?
Dia mau pulang ya.
Gimana kalau saya antar aja, Bu?
Boleh deh ya.
Kayaknya sih saya harus ke toilet dulu.
Amir bisa nunggu bentar kan ya?
Oh, boleh, boleh.
Udah, tunggu ya, Pak ya.
Lama juga nggak apa-apa, Bu.
Emangnya pacar ibu gak marah kalau diboncengin sama saya?
Ah, enggak kok, Pak Amir.
Gak ada masalah.
Kan saya udah putus.
Ah, serius, Bu?
Chandra tuh.
Eh, beneran lo dia gak marah.
Sampai gak mau negor Bude.
Rumah saya di sana.
Kok sebelah sini?
Kan biasanya rumah ibu ke sana.
Emangnya rumah ibu udah pindah?
Lah, Pak Amir gimana sih?
Kan dari dulu saya udah tinggal di sana.
aduh aduh aduh
udah udah udah
Udah.
Ih.
udah udah udah
Pak Amir, rumah saya kan masih jauh, Pak Amir.
Naik angkot kek.
Naik kuda kek.
Udah, saya numpangnya sampai sana ya, Pak Amir ya.
Ya boleh ya.
Ya Pak Amir ya.
Kesian nih motor berat.
waduh kok mukaku keren

Kok kamu bener-bener ngilang sih?
Gini, terbang di rumah sakit.
Oh iya, kamu katanya mau ngabarin aku tempat kamu dirawat di mana.
Rumah sakit apa, kamar berapa.
Emangnya kamu gak akan sama aku?
Siapa tahu kalau kamu udah ketemu sama aku langsung sembuh nanti.
Tumben kamu bisa gombal gitu.
Apa karena aku lagi sakit?
Udah deh, sekarang kamu kabarin aku di mana tempatnya.
Aku mau ke sana sekarang ya.
Eh, tapi di sini tuh cuma boleh jenguk dari jam 2 sampai jam 4.
Kalau lebih dari jam 4, nggak boleh jenguk, soalnya pasien harus istirahat.
Yaudah sekarang kamu BBM-in aku ya.
Kamu siap-siap dulu.
Boy udah langsung mau bareng sama gue.
Kan biasanya dia nolak dulu.
Yaelah Boy, santai aja sih.
Gue seneng kali ada temen.
Lagian lo kenapa sih gak bawa motor?
Gue tadi naik taksi.
Soalnya sekaligus nganterin Bi Ira ke terminal.
Soalnya dia pengen pulang kampung.
Pembantu lo itu?
Itu. Kita harus balas dia.
Mereka pasti masih dendam sama gue.
Gara-gara mereka udah terusir dari base camp.
Dan gue udah bikin mereka ditamparin sama senseinya sendiri.
Tapi gue gak ada waktu.
Gue gak ada waktu untuk ngelayanin mereka.
Raya jauh lebih penting.